Penetrasi internet yang semakin baik dan perkembangan teknologi perlahan membantu petani tanaman hias dan sayuran dalam menghindari tengkulak dan membawa lebih banyak keuntungan.
Di Kota Malang ada platform bernama kebunbibit.id yang fokus menjual bibit tanaman hingga sayuran melalui online.
Bibit tanaman hias ini dibungkus rapi dan siap dikirim ke penjuru Indonesia.
Semua pesanan ini berasal dari platform bernama kebunbibit.id.
Fokus menjadi marketplace khusus bibit tanaman hias sejak 4 tahun lalu, Kebun Bibit menerima 200 pesanan dalam satu hari.
Menyediakan 8.000 jenis tanaman hias via online dengan 150.000 kunjungan tiap bulannya, platform ini diklaim berhasil memanjakan petani untuk menjual lebih luas hasil panennya.
Ini kalau sistem kebun bibit nih seperti apa sih polanya nih kerjasama dengan petani?
Seperti apa hingga sampai ke pembeli itu seperti apa?
Jadi kita membuat sesuatu sistem, sistem e-commerce, suatu penjualan retail, di mana petani ini dilibatkan secara langsung.
Jadi begitu ada order, petani langsung dapat notifikasi, dapat, langsung kita langsung kirim ke customer. Kita hanya pihak untuk penyedia sarana saja.
Menjadi petani tanaman hias sejak tahun 1978, Nurjo adalah salah satu petani yang merasakan kekuatan internet.

Online itu setiap hari datang, tapi belinya tidak banyak. Ya 5, 5 itu warna satu-satu, 10, 5, 5 kali 10, 50, tapi tiap hari.
Bekerja sama dengan 70 petani tanaman hias, pendiri usaha ini, Steve Stanley, mengaku bisa memperoleh keuntungan hingga 500%.
Omset kebunbibit.id pun diklaim mencapai 13 miliar rupiah per tahun.
Kalau tanaman hias kita
Sebenarnya marginnya agak tinggi, sorry agak tinggi 500%.
100% ya.
Itu kalau margin 500% mengambil dari petani itu bisa dibilang tengkulak modern atau enggak sih?
Enggak juga sih. Kita soalnya menghubungkan antara petani. Petani itu sebetulnya yang bunga itu dari dulu.
Nomor satu, marginnya itu tipis banget. Kalau dari saya kita bisa 50-50. Itu sebetulnya petani ya bukan masalah tongkak modern, nah ini persentase yang tinggi.
Bukan hanya tanaman hias, 20% barang yang dijual di kebun bibit adalah sayuran segar.
Seperti brokoli ini, dipanen jam 9 pagi di Kota Batu, jam 2 siang, brokoli segar sudah tiba di restoran di ibu kota Jakarta.
Namun mengenalkan teknologi kepada petani tidak semudah membalikan telapak tangan.
Apa cara Anda itu untuk mengenalkan teknologi kepada petani yang mungkin jauh banget mereka SMS-nya kadang mungkin jarang ya?
Pertama pelan-pelan sih.
Kita bantu dengan yang paling gampang dulu, order by SMS.
Ketika agribisnis dipadukan dengan kekuatan teknologi, alhasil keuntungan bisa tumbuh dengan mekar dan indah.